Anda masih di Good Morning dan waktunya liburan biasanya harus diisi dengan olahraga.
Kalau olahraganya santai-santai misalnya bisa treadmill atau lari-lari atau mungkin berenang.
Nah, kalau yang lebih expert bisa nyontoh menteri yang satu ini.
Kali ini aksi Menteri Susi lagi-lagi membuat kejutan.
Kali ini Menteri Susi menghadiri kejuaraan selam dengan mendayung kano.
Dari pantai barat sampai pantai timur Pangandaran.
Sampai susah ini ya saking excitednya.
Pantai Barat sampai Pantai Timur Pangandaran sejauh 16 km.
Wow, itu jarak yang cukup jauh ya kedatangan Menteri Susi ini.
Sebagai upaya mendukung para atlet muda peserta kejuaraan selam open tingkat nasional.
Aksi Susi disambut meriah para atlet selam.
Beginilah aksi Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia.
Susi Pujiastuti saat menghadiri kejuaraan selam nomor laut.
Yang diselenggarakan dalam rangkaian ulang tahun Kabupaten Pangandaran yang ke-6.
Aksi Menteri Susi ini langsung menyedot perhatian warga dan para peserta.
Menteri Susi hadir dengan cara yang tak biasa.
Susi datang dengan mendayung kano dari area pantai barat sekitar rumah pribadinya.
Hingga pantai timur dengan jarak tempuh kurang lebih 16 km.
Kehadiran Menteri Susi sebagai bentuk dukungan dan memberikan semangat.
Kepada atlet senam muda yang sedang bertarung.
aksi menteri susi ini langsung menyurut perhatian warga dan para peserta
Yang digelar di Pantai Timur Pangandaran selama 2 hari.
Dengan peserta dari berbagai klub selam se-Indonesia.
Para peserta mengaku senang bisa mengikuti kejuaraan open selam yang jarang digelar langsung di laut.
sepuluh sampai sepuluh
Berapa kilo tadi yang ditempuh?
Meter.
Oke, tadi kesulitannya apa sih?
Pas belok.
Jadi pas tadi juga ada yang nyusul temen.
Ya juga ada yang ngegoder aku, tapi panitianya nggak kelihatan ngegoder.
Aku juga gober lagi. Nah, sebelumnya udah pernah?
Ini baru pertama.
Selain menjaring atlet muda untuk bisa berlaga di tingkat dunia.
Pagelaran Open Turnamen Selam nomor laut ini.
Juga diharapkan mampu mempromosikan wisata Pangandaran.